Mamang ke ladang dulu ya.
Teh senyum-senyum terus.
Sumpah demi Allah, Kang Bos.
Gak usah terlalu dipikirkan.
Ini bukan masalah besar.
Akang teh sebenarnya nggak rela.
Kamu balikan lagi sama Mulyadi.
Pokoknya nanti Akang teh mau berdoa.
Akang pengen lihat prosesnya.
Kamu pisah sama Mulyadi.
Mudah-mudahan aja sih enggak, Kang.
Aduh, gelis, cantik.
Kamu mah gak tahu ya kekuatan doa Akangnya.
Akang mau berdoa siang malam.
Pokoknya Akang berdoa supaya kamu.
Pisah sama Mulyadi. Udah.
Kang Aceng teh jahat.
Tapi kalau doanya Kang Aceng dikabul.
Aturan istri Kang Aceng teh sekarang udah.
Jajan cuman goceng aja godain perempuan.
Tuh beli kerupuk.
Cewek itu suka karena kepribadian, bukan karena uang.
Pantesan aja gak ada yang mau sama kamu.
Laki tapi mulutnya lemes.
Tapi sebenarnya sih Akang nggak mau berdoa seperti itu, Tin.
Kenapa atuh, Kang?
Akang takut kamu kelepek kelepek nantinya.
Kan Kang Aceng pengen istrinya banyak.
Akang pergi dulu nya.
Ntar akang balik lagi ke sini ya. Iya.
Pokoknya gitu, kalau misalnya.
Entin gak suka sama Akang.
Akang bikin kelepak-kelepak.
Oh, jadi pacar Akang ya.
jin iper bagaimana

sampai jumpa lagi
Jeniper.
Bagaimana?
Ya bilang itu.
Sekolah di tempat yang baru.
Kalau nanti di sana tidak ada sekolah?
Ya di sana di tempat baru.
Gak usah sekolah.
Kamu mah ngepelnya tidak bersih.
Lihat, udah saya cuci.
Maksudnya ngepel lantainya.
Pokoknya kalau nanti Jeniper minta pindah, kamu jangan ikut.
Kenapa, Kum? Jeniper kan anak saya.
Kita harus mau diajak sama anak, Kum.
Pokoknya kalau kamu pindah.
Saya nggak mau ikut.
Kalau kamu pindah, berarti kamu tidak sayang sama saya.
Kamu jangan ngomong begitu atuh.
Udah mau kiamat ini.
Kan udah copot sepatu, Kum.
Lantainya masih basah, Dang.
Tadi saya juga dibilangin begitu sama aku.
Ini nanti kalau kering, jejak kamu itu kayak kucing.
Siapa yang mau pindah?
Tapi pindah ke tempat lain.
Bukan ke sini.
Kamu kan orang sini.
Nggak mungkin atuh pindah ke sini.
Makanya saya kasih tahu Kang Dadang.
Kamu teh jangan pindah.
Nanti kalau Aceng datang gimana, Kang Dadang?
Bukan, maksudnya jangan pindah rumah.
Kamu teh di sini aja.
Kalau pindah rumah, Jennifer memang ngajak pindah, Kang Dadang.
Kum, Kang Dadang.
Sopan santun juga.
Ini.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Kang Aceng. Mak, Kos. Eh Kang, sambil sarapan. Udah, Kos, makasih. Udah sarapan tadi di rumah. Aya naon? Itu gimana?
Rumah, Mun. Aduh, punten Kang Aceng, saya teh belum ada waktu euy.
Sini sih nya. Saya minta maaf ya, Kang. Eh, udah nggak apa-apa, santai aja tuh. Wah.
Ya, Kang Aceng, alhamdulillah. Tapi masih kredit. Ya nggak apa-apa, kredit juga udah keren itu.
Ini mau dijadiin warung nasi juga? Insya Allah, Kang, sambil jual minuman sama makanan ringan.
Sukses kamunya kosnya.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah repot-repot, Wak. Udah mau jalan lagi. Lagi mau nyari rumah lagi buat si Bro.
Ayo tuh, jalan dulu ya kosnya. Wah, assalamualaikum.
Mampir deui nya, Kang.
Siap, siap, siap.
Cucu adalah salah satu kekuatan dari Kang Edet.
Selain dia pintar, cerdas, pekerja keras, tapi dia juga cantik.
Kalau misalnya Bagja lancang.
Bagja ketemu dengan cucu karena Karena apa, Bagja?
Bagja kenalin sama mama.
Kenapa harus sembunyi-sembunyi atuh?
Pertama biar Kang Edet nggak tahu.
Kalau misalnya Kang Ende tahu, dia bisa lebih dulu mengambil langkah.
Dia bisa mempengaruhi cucu dan itu pasti.
Yang kedua, biar Mang Dasep nggak salah paham.
Kalau begitu kamu teh harus menjelaskan sama Kang Dasep secepatnya.
Sebelum dia mendapat penjelasan dari orang lain.
Perjuangan ini teh berat dan panjang, Bagja.
Makanya kamu teh gak usah bikin kesalahan.
Insya Allah, Mang.
Mamang ke ladang dulu ya.
Teh senyum-senyum terus.
Kang Mus.
Sumpah demi Allah, Kang Bos.
Cuy, nggak usah terlalu dipikirin.
Kan?
Ini bukan masalah besar.